Meski arus balik sudah berangsur normal, belum semua pemudik sudah kembali ke Jakarta.
Polisi menyebut sedikitnya ada 100 ribu kendaraan pemudik yang masih berada di Jawa Tengah.
Karena banyak pemudik yang masih ingin menikmati sisa liburan.
H+6 Lebaran, arus balik menuju Jakarta mulai berangsur normal.
Ruas tol Trans Jawa Semarang Jakarta di gerbang tol Kalikangkung Semarang terpantau lancar.
Meski volume kendaraan yang melintas meningkat dari lalu lintas harian rata-rata.
Dari data kepolisian, kendaraan dari Jawa Tengah yang keluar menuju Jakarta.
Baik lewat tol maupun non-tol hingga H+5 sudah berjumlah 250 ribu kendaraan.
Padahal saat arus mudik jumlah kendaraan dari Jakarta yang masuk ke Jawa Tengah.
Lewat tol dan non-tol mencapai 350 ribu kendaraan.
Atau disimpulkan, masih ada 100.000 kendaraan pemudik yang masih berada di Jawa Tengah.
Pemudik yang belum melakukan perjalanan balik ini pun kebanyakan merupakan karyawan swasta.
Yang masih memiliki cuti libur dan pelajar yang
Ingin menikmati liburan kenaikan kelas.
Hari ini masih terjadi peningkatan arus mudik yang normalnya itu 15.000. Hari ini masih 40.000 ya Pak Dirlantas? 30 ribuan. Ya, 30.000, masih 30.000, artinya masih lebih padat ketimbang hari-hari biasa. 30.000. Hari biasa 15.000. Ya, kemudian puncaknya sudah terjadi kemarin ya. Hari ke-3, hari ke-4 dan hari ke-5 hari raya ya. Itu terjadi puncaknya.
Namun demikian, dari 350 ribu kendaraan yang masuk Jawa Tengah,
Sekarang ini yang kembali, yang meninggalkan Jawa Tengah baru sekitar 250 ribu.
Masih ada 100 ribu kendaraan lagi yang belum kembali ini.
Jadi itu kami masih memperkirakan kalau hari ini sekitar 30.000 ya.
Masih 3 hari ke depan ini.
Masih terjadi peningkatan.
Arus balik menuju ke wilayah barat.
Arus balik diperkirakan masih terus terjadi hingga hari Jumat atau Sabtu.
Damar Sinuko, Semarang.